Setelah perusahaan gas negara atau PGN mengakuisisi saham Pertagas.
Kini mereka membuat label baru yang merepresentasikan keduanya yang dinamakan The Gas.
Yang menjadi pengelola gas bumi di Indonesia.
The Gas merupakan label dari subholding gas yang dipimpin oleh PGN.
Yang diharapkan dapat memperkuat industri gas nasional.
Terutama di bidang pengelolaan infrastruktur gas dalam rantai distribusi dan transmisi.
Yang mayoritas dimiliki oleh PGN.
Dengan adanya integrasi tersebut, mereka meyakini akan lebih mudah mencapai target.
Rencana Umum Energi Nasional atau RUEN yang salah satunya pada 2020.
Dapat membuat 4,7 juta sambungan rumah tangga baru.
Di tahun 2019 ini ditargetkan 1,2 juta sambungan rumah tangga baru yang terpasang.